Sementara itu, pasca erupsi, petugas gabungan berupaya membersihkan debu vulkanik di sekitar kawah Gunung Tangkuban Parahu.
Diperkirakan pembersihan membutuhkan waktu 3 hari sebelum dibuka kembali untuk umum.
Terpantau pada Sabtu siang, debu vulkanik masih terlihat tebal hampir merata di sekitar kawah Gunung Tangkuban Parahu.
Ketebalannya mencapai sekitar 7 cm.
Petugas gabungan yang terdiri dari TNI, Polri, BPBD, serta petugas Gunung Tangkuban Parahu berupaya membersihkan debu vulkanik dengan alat seadanya dan diangkut dengan menggunakan mobil bak terbuka.
Berdasarkan kesepakatan bersama antara pengelola dan Polda Jawa Barat, Gunung Tangkuban Parahu dinyatakan tertutup selama 3 hari.
Nanti dianggap itu kok membandel. Ya berarti ikut ikut gitu, Pak. Bukan, tadi kan kita bicara di bawah. Tadi bicara di bawah, akan tadi silakan.
Tapi kan perlu saya jelaskan dong, atas saya katakan 3 hari kan katakanlah kemarin Sabtu, Minggu, Senin.
Senin cuman lusa udah Senin. Iya.
Akan tetapi tetap kami adalah menunggu dari hasil.
Sementara itu, erupsi Gunung Tangkuban Parahu pada Jumat sore tidak mengganggu aktivitas di Bandara Husein Sastranegara, Bandung.
Tidak ada penutupan dan pengalihan rute penerbangan pasca erupsi.
Walaupun abu vulkanik mengarah ke selatan, Bandara Husein nampak belum ada tampak dari abu vulkanik ini.
Dan selain itu juga pihak bandara memastikan rute penerbangan tidak dialihkan.
Hal tersebut dikarenakan ketinggian kolom asap yang masih bisa dihindari oleh pesawat.
Sampai saat ini mungkin karena sebaran arah angin gitu ya, tidak menuju arah Bandara Husein.
Jadi tidak ada debu vulkanik yang.
Mengarah ke Bandara Husein.
Antisipasinya kalau memang ada erupsi lagi dan abu vulkanik mengarah ke Bandar Husein,
Kita mungkin penutupan sementara, terus sampai kita bersihkan dulu.
Dan untuk mengetahui informasi terkini pasca erupsi Gunung Tangkuban Parahu,
Kami telah terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Tresno Pamungkas.
Selamat pagi, Tresna.
Selamat pagi, Heranov.
Ya, Tresna, bagaimana kondisi Gunung Tangkuban Parahu hingga pagi ini?
Kita tahu bahwa Sabtu malam masih dikabarkan ada erupsi yang terus keluar.
Dan meskipun statusnya masih normal di sana.
Baik, Heranov, status Gunung Tangkuban Perahu hingga saat ini makin kondusif.
Dan pagi ini para petugas telah bersiap-siap di posko masing-masing bersiaga.
Dan pada hari ini para petugas dan tim gabungan memfokuskan untuk membersihkan sisa-sisa debu.
Yang ada di lokasi kawasan Kawah Ratu Gunung Tangkuban Perahu.
Ya, lalu Tresno, bagaimanakah kondisi warga di sekitar Gunung Tangkuban Perahu?
Apakah ada warga mengungsi?
Dan menurut pantauan Anda, bagaimana aktivitas mereka pada pagi hari ini?
Untuk warga sendiri hingga saat ini tidak diperkenankan untuk mendekati area Kawah Ratu dengan radius 500 meter.
Jika sebelumnya warga tidak diperkenankan mendekati dalam radius 2 km.
Tapi karena situasi makin kondusif sehingga radius diturunkan menjadi 500 meter.
Puncak Gunung Tangkuban Perahu dan warga memang tidak diperkenankan.
Hanya petugas yang berkepentingan saja yang bisa memasuki area.
Jika sudah ada himbauan mungkin dari pihak otoritas terkait.
Bagaimana dengan warga masyarakat di sana?
Apakah sudah ada yang mengungsi?
Karena tadi Anda katakan 500 meter tidak boleh mendekat ke kawah Gunung Tangkuban Parahu.
Dari pantauan warga di sekitar lokasi masih kondusif.
Dan tidak ada yang mengungsi, Saudara Heranov.
Karena warga dari pantauan mereka memahami kondisi yang terjadi di Gunung Tangkuban Perahu.
Dan kebanyakan mereka tidak khawatir.
Ya, kalau Anda tadi katakan sudah bisa dikatakan kondusif bagi warga di sekitar sana.
Bagaimana dengan dampak dari pedagang?
Kita tahu bahwa tadi dalam berita sebelumnya disebutkan bahwa ini berdampak.
Pada wisata di sana ya, Tresna?
Tidak bisa dipungkiri kalau peristiwa yang terjadi di Gunung Tangkuban Perahu.
Sejak beberapa hari lalu sedikit banyaknya memang berdampak terhadap tempat-tempat wisata yang ada di sekitarnya.
Dari pantauan kami, tempat wisata yang terdekat pun sepi dari pengunjung begitu.
Dan jalanan pun terlihat lenggang.
Tidak seperti hari-hari seperti weekend weekend sebelumnya.
Dan kali ini situasinya terlihat sedikit sepi.
Dan sepi dari pengunjung.
Ya, baik, terima kasih Tresno Pamungkas yang melaporkan langsung dari kawasan Gunung Tangkuban Perahu.
Selamat kembali bertugas.
Nanti kami akan kembali lagi ke Anda untuk mengetahui informasi selanjutnya dari sana.
Terima kasih, Fani.